Keluar lu, Ri.
Bikin ribut di rumah orang.
Suruh keluar sini.
Riri nggak ada di rumah.
Kamu jangan cari ribut.
Kamu cari ribut kok.
Riri, keluar lo!
Siapa yang cari Riri?
Gara-gara dia adek saya masuk rumah sakit.
Dan Riri harus tanggung jawab.
Kamu ngomong sembarangan, ini rumah saya tahu.
Saya nggak peduli, Om.
Pokoknya Riri harus tanggung jawab.
lu ada masalah apa teriak teriak

kamu lagi tarik perang kita
Jawaban.

Dan gimana kalau habis dari rumah sakit?
Kita dinner romantis.
Aku ini bukan orang yang bisa kamu perintah-perintah, Haris.
Andi ke mana sih jam segini belum juga pulang?
Kamu juga sih, Riz.
Kenapa kamu biarin dia pergi sama perempuan itu?
Mama gak akan biarin mereka pergi.
Ya udah kamu cari dia, Gi.
Yaudah, aku cari Andin.
Kamu dari mana aja sih sampai malam kayak gini?
Handphone kamu gak aktif lagi.
Kalau ada apa-apa gimana?
Ma, Mama gak usah khawatir kayak gitu ya.
Gak apa-apa kok, Andi baik-baik aja.
Emang ya Andi tuh pas pergi tadi lemes.
Tapi pas pulang itu seger.
Tahu nggak kenapa, Ma?
Ini semua karena Riri.
Riri tuh bagaikan obat yang paling mujarab buat aku, Ma.
Sebaiknya kamu gak usah terlalu dekat sama dia.
Mama khawatir dia cuma mempermainkan perasaan kamu.
Riri itu beda sama cewek cewek yang lain.
Dia adalah semangat aku.
Untuk tetap hidup.

Maka dari itu, aku.

aku mau sembuh
Aku harus.
aku mau sembuh
Aku sengaja datang ke sini nggak kasih tahu Riri.
Aku mau bikin kejutan untuk dia.
Lukisan ini adalah hadiah untuk dia.
Ini adalah tanda terima kasih aku karena dia udah mengantarkan aku ke rumah sakit kemarin.
Maaf ya Mas, mau ketemu sama siapa?
Mau ketemu sama Riri.
Mas temennya Non Riri?
Bukan temennya, Pak. Saya pacarnya.
Gak mungkin, kamu tuh gak level sama majikan saya.
Potongannya aja begini.
Alah, kalau cuma begini doang mah ini bukan bukti, Mas.
Saya telepon dia aja.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda.
Aktif lagi.
Tuh kan, kamu bohong kan? Udah sana pergi-pergi.
Saya nggak mau pergi, udah saya tunggu di sini sampai Ririnya pulang gimana?
Oke deh, terserah ya.
Yang penting kamu jangan coba-coba nerobos masuk ya.
asak biru akan ada di
ini mesti dibawa ke rumah sakit nih
Kamu sadar, Di.
Sebenarnya apa yang terjadi sih?
Tadi gue ke rumah Riri.
Tapi Ririnya nggak ada di rumah.
gue gak boleh masuk
akhirnya nunggu di rumah
Masuk.
akhirnya nunggu di rumah
Luar.
Sampai akhirnya hujan dan.
Kehujanan.
Sekarang Riri ada di mana?
Aku nggak tahu, Mas.
Gue bakal cari cewek.
Karena dia harus tanggung jawab.

Kiri.
Kamu jangan cari ribut.
Kamu cari ribut kok.
Riri, keluar lo!
Riri mana? Siapa yang cari Riri?
Gara-gara dia adek saya masuk rumah sakit.
Dan Riri harus tanggung jawab.
Kamu ngomong sembarangan, ini rumah saya tahu.
Sopan sedikit. Saya nggak peduli, Om.
Pokoknya Riri harus tanggung jawab.
Apa sih? Udah lah. Eh.
Lo ada masalah apa teriak-teriak?